Sejenak aku lupa akan masalah-masalah yang baru terjadi. Oh iya, Opa. Oma Sarah mana?
Kok aneh sih Opa? Biasanya Oma selalu bareng sama Opa.
Usah nangis ya. Aku bener kan, Mas?
Rena itu bukan anak Mas Nino kan?
Nama Rena itu aja juga pemberian dari kamu.
Rena itu anak aku sama kamu kan, Mas?
Aku bener kan, aku gak bohong kan?
Lagi pula Meka. Meka selama ini ke mana aja? Kenapa baru datang sekarang?
Bisa-bisa mereka seenaknya datang ke rumah sakit, mereka punya hak untuk.
Aku gak suka.
Papa paham, Nak. Ini tidak mudah buat kamu. Tapi Papa percaya.
Kamu itu tangguh.
Kuat. Dulu kamu bisa melalui semua masalah kamu. Masalah yang datang dalam.
Jadi papa yakin sekarang kamu juga akan bisa. Terlebih-lebih ada Al di samping kamu.

Aku.
Rasanya mama tuh gak percaya deh.
Mama tuh gak yakin sama ucapan Andin.
Gak masuk akal, no.
Dulu dia mohon-mohon ke mama.
Buat bujuk kamu supaya kamu ngambil anak dia.
Dan anak kamu di penjara.
Terus sekarang dia jawabannya kayak gitu.
Kalau soal Rena anaknya Roy.
Ya mungkin ada benarnya.
Andin kan gak pernah bohong, Ma.
Dan Andin bilang sendiri ke aku.
Rena itu anaknya Roy.
Bahkan Al sempet.
Ngasih aku lihat hasil tes DNA.
Di situ pun ditulis.
Jadi kamu udah lihat hasil tes DNA nya Reina?
Mama juga mau lihat no.
Kasih mama ya.
Masalahnya udah gak ada, Ma.
Hasil itu dibuang sama Elsa.
Terus aja berhubungan dengan Andin.
Sakit nggak lukanya?
Udah dikasih obat kan?
Tapi masih sakit sedikit.
Pakai sedikit opa tiup ya.
Cepat sembuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Opa boleh nggak?
Nginep di sini sementara waktu.
Opa mau tinggal di sini.
Ya sebentar aja.
Boleh dong, Papa.
Aku senang banget kalau Opa di sini.
Opa juga seneng di sini sama Rena.
Papa boleh nggak duduk sini?
Kangen deh sama Rena.
Sejenak aku lupa akan masalah-masalah yang baru terjadi.
Oma Sarah mana?
Mama Sarah lagi nggak bisa nginep di sini.
Kok aneh sih, Opa?
Selalu bareng sama Opa.
Aku mau berdoa.
Makasih ya sayang ya.
Dengan bukti-bukti kita, Mas.
Kita yang harusnya masukin Elsa ke penjara.
Mama ngelakuin itu untuk ngelindungin Elsa.
Elsa masih bebas di luar sana, Mas.
Elsa belum dapat ganjarannya dan.
Bisa ngelakuin itu untuk ngelindungin Elsa.
Harusnya saya cari bukti lagi yang lebih kuat.
Cari bukti apa lagi sih, Mas?
Bukti udah kita keluarin semua.
Kamu inget gak?
Foto yang dikasih sama Pak Sumarno.
Yang di belakangnya ada latar belakang mobilnya Elsa.
Itu sesuatu yang gak terduga nih.
Saya pun gak pernah mikirin ke sana.
Tapi kita bisa dapat.
Kita dikasih kesempatan oleh Allah untuk dapat bukti itu.
Kalau kita tetap berusaha.
Pasti ada bukti lain.
Bukti yang memang menyudutkan Elsa kalau Elsa yang bunuh.
Dan saya janji sama kamu, saya akan dapatkan bukti itu.
Saya pasti akan jebloskan Elsa ke dalam penjara.
Udah disemprot pakai pestisida, tetap aja mati lagi.
Modal buat beli bibit baru udah.
Mana Alika butuh biaya berobat untuk asmanya.
waktu gue dapet lima ratus juta
iduk gue bakalan tenang